Hari ini saya ke Kartanegara, saya akan kumpulkan ahli hukum, saya akan membuat surat wasiat saya.
Saya katakan, nggak usah nakut-nakuti kita dengan makar-makar.
Orang-orang ini, tokoh-tokoh bangsa ini bukan makar.
Jenderal-jenderal itu mempertaruhkan nyawanya dari sejak muda.
Mereka tidak makar.
Tyasno tidak makar.
Imam Fuad tidak makar.
Sulatin tidak makar.
Tejo Edi tidak makar.
Joko Santoso tidak makar.
Amien Rais tidak makar.
Kita membela negara.